Lihat dulu atau yang benar, baik-baik lihatnya tuh. Iya, nggak ada apa-apanya.
Kok gak ada apa-apa?
Kang Ocat balik lagi ya sama istrinya?
Yati udah keburu cerai.
Itu masalah Jayati atuh.
Masa suami orang direbut?
Yati mah gak ngerebut.
Kang Ocet yang kasih harapan.
Yati disuruh cerai.
Kalau Mang Afif ketemu Kang Ocat.
Yati masih nunggu janjinya.
Terima kasih, Mang Apip.
Dari dokter Clara.
Mak. Mak, Aceng jalan dulunya, Mak.
Mau ke mana? Baru pulang udah mau langsung main.
Ih, inget cucian, jangan sampai mak panggil ya.
Iya, Mak. Aceng jalan dulu ya, Mak. Iya.
Kira-kira motor saya ini maksimalnya angkat beban sampai berapa kilo ya?
Soalnya saya mau nambahin 100 gram emas, kira-kira kuat nggak ya?
Jangankan 100 gram, Dang. Ngangkut Iko aja masih bisa kok.
Jangan bawa istri.
Nggak boleh.
Nggak boleh, kamu marah.
Eh, Dang, kamu sering ledekin em aja saya nggak marah.
Itu mah bukannya ngeledek, Ceng.
Itu mah kenyataan.
Kenyataan, terus barusan yang saya omongin teh apa?
Bukan kenyataan, lebih dari kenyataan.
Mau pergi jalan-jalan sama opa Ustadz Kemet.
Gak tahu Mams mau ke mana.
Yang penting aku mau dengerin ceritanya Opa Ustadz Kemet.
Kasian, opa Ustadz lagi sedih, Moms.
Kok Mams tega bingit sih?
Moms pasti butuh teman buat cerita kan?
Yuk, bentar doang kok.
Yaudah, akunya pergi dulu yuk.
HP jangan dimatiin.
Jadi kalau mama telepon.
Yuk, Moms, udah ngomongnya.
Soalnya kok gak enak.
Udah ditungguin sama Kang Kusoy.
Jalan aja duluan ya.
Nanti akan nyusul belakangan.
Kang Apip duluan ya. Assalamualaikum.
Dapat salam dari Teh Yati.
Dia masih nunggu janji-janji Mang Ocat.
Dia sekarang sudah pisah sama suaminya.
terima kasih kang apip
udah jalan dulu
Doi. Saya bantuin ya.
Terus saya di sini ngapain?
Kamu duduk aja.
Nggak ada kursi, Kum.
Nggak ada orang di teras.
Maksudnya kamu duduknya di teras.
Saya jadi bingung.
Besok-besok jangan begitu ya, Kum.
Saya taruh ember dulu nya, Doi.
Waalaikumsalam, Kang Aceng.
Di mata Kang Aceng teh ada apa ya?
Gak ada apa-apanya, Kang.
Atuh yang bener.
Iya, gak ada apa-apanya.
Kok gak ada apa-apa?
Ada Entin di bola mata Kang Aceng.
Bosen atuh Kang digombalin terus.

Ngapain sih?
Lagi dang, ha? Tin.
Si Aceh ngapain?
ya mbr bukit tuh
aku desibelin bayadanya jsem yang ada behanya
Tahu kamu pedut. Permainan.
dibilir apa sama kita sih tempopan dulu
Malas bener ada si mulut lemes.
Makasih ya, Kang.
Oh ya, Tin.
Simpen ya senyuman manisnya Entin buat Kang Aceng seorang.
Senyumannya Entin bukan buat kamu.
Buat si muka becek.
Tin, duluan ya.
Konspirasi global tahu rencana kita.
Pernikahan Kang Sobri dilanjutkan.
Saya diundang, Komandan.
Saya juga, Komandan.
Itu hanya untuk tidak membuat kita curiga.